Di tengah pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar, warga yang ingin berziarah terus berdatangan ke tempat pemakaman umum Malaka, Duren Sawit, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Sebelum ziarah, warga membeli bunga dan air mawar di pedagang yang berada di areal pemakaman.
Meskipun tidak seramai saat hari Lebaran tahun lalu, pedagang bersyukur dengan pendapatannya dibandingkan saat munggah di awal puasa.
Para pedagang menjual satu kantong bunga dan satu botol air mawar dengan harga normal
Rupiah. Kan biasa dari tahun ke tahun kita sudah sholat.
Turun langsung.
Tapi karena keadaan.
ya mudah mudahan ya biar selesai saja masalah covid sembilan belas
Waktu munggahan kita kemarin puasa, bilang puasa kan agak sepi. Sekarang ini agak rame.
Rada berkurang sih.
Kemarin.

Ribu masih.

Biasa sama 5.000. Ya mudah-mudahan.
Mudah-mudahan ya biar cepat selesai aja masalah COVID-19 ini. Warga mengaku tetap
memang satu rumah ya karena ini kan semua keluarga apa sih kumpul
Ya. Tapi kalau mau ziarah ke makam itu kan emang tradisi tiap tahun, jadi tetap dijalanin, tetap juga ngikutin prosedur yang sesuai berapa Tiap tahun karena memang rumah di sini, ini kan kuburan nenek gitu. Karena ada gimana ya? Ya karena emang orang ada tradisi juga gitu kan. Memang satu rumah ya gitu, karena ini kan semua keluarga apa sih kumpul, namanya Betawi kan rumah.
Warga yang melakukan ziarah masih ada yang
Tidak mengindahkan peraturan PSBB.
Seperti tidak menjaga jarak dalam kendaraan dan tidak memakai masker.
Hardiansyah Bernadi, Jakarta.